Ratusan komunitas Jeep Willys Owner Indonesia dari berbagai daerah melakukan touring ke Gunung Bromo, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Mereka memperkenalkan kecantikan objek wisata di Indonesia, terutama Jawa Timur, ke mancanegara.
Lebih unit mobil kuno Jeep Willys dari berbagai daerah di Indonesia yang tergabung dalam Willys Owner Indonesia atau OWI.
Menyelenggarakan touring di salah satu gunung terindah di dunia, yaitu di Gunung Bromo, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur pada minggu kemarin.
Kegiatan ini bertujuan untuk memperkenalkan keindahan dan kecantikan destinasi wisata Indonesia ke mata dunia.
Yang menjadi program andalan pemerintah Pesona Wonderful Indonesia.
Acara yang bekerja sama dengan pihak BKSDA dan TNBTS tempat ini juga mengajak masyarakat dan turis lokal maupun asing.
Untuk melestarikan alam dengan tidak membuang sampah sembarangan.
Menurut anggota komunitas, konvoi berjumlah besar ini baru pertama kali digelar.
Mungkin karena memang tanjakannya cukup tinggi.
Memang jalur dari Probolinggo sampai ke Bromo ini kan tanjakannya panjang dan cukup tinggi untuk kategori mesin tua.
Tapi kalau memang kondisi mesin sehat pun tidak ada masalah sebenarnya.
Sepanjang perjalanan dan rangkaian kegiatan ini didokumentasikan dan hasilnya akan dikirim ke komunitas Jeep Willys di seluruh dunia.
Diharapkan akan menarik minat komunitas Jeep Willys di seluruh dunia untuk datang ke Indonesia.
WO ini adalah komunitas pencinta.
Jeep khususnya Willys.
Ini komunitas, bukan klub yang mewadahi semua siapa aja yang bisa masuk dari klub mana pun untuk bisa gabung di WOI.
Outputnya adalah kegiatan.
Kegiatan yang bermanfaat buat dirinya, membangun dirinya.
Bermanfaat buat masyarakat dan juga bermanfaat buat mendukung program kegiatan pemerintah.
Setelah kegiatan di lautan pasir selesai bersama anggota Polres Probolinggo.
Mereka membagikan bahan pokok dan uang ke warga suku Hindu Tengger Bromo.
Rencananya kegiatan Tour Jeep Willys akan diselenggarakan dengan skala internasional pada tahun 2019 mendatang.